Anda masih bersama kami di Good Morning. Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Senin petang mendatangi Mapolres Metro Jakarta Barat.
Kedatangan KPAI untuk mengetahui perkembangan kasus ibu aniaya anak dan bertemu dengan tersangka.
Dan sementara itu jenazah balita korban penganiayaan diantar keluarga ke gedung krematorium untuk menjalani proses kremasi.
Sejumlah keluarga menghantarkan jenazah balita korban penganiayaan dari rumah duka Heaven Penjaringan ke gedung krematorium.
Pluit, Jakarta Utara.
Jenazah korban kekerasan yang dilakukan ibu kandungnya ini dibawa dengan mobil ambulan rumah duka.
Sementara itu, di depan Wakil Ketua KPAI Rita Pranawati, tersangka mengaku sangat menyesali perbuatannya.
Intinya tersangka sangat menyesal dengan kejadian ini dan berpesan.
Jangan pernah melampiaskan marah orang tua itu kepada anak dengan cara apa pun.
Dia sangat-sangat menyesal dan prihatin dan mencoba bangkit.
Dari duka karena situasi dia yang memang sedang down.
Rita Pranawati juga menyampaikan KPAI akan melakukan pendampingan kepada tersangka hingga tersangka menjalani proses hukuman nanti.